Seorang pria menganiaya petugas SPBU di Jalan G. Obos.
Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Sabtu lalu.
Kasus penganiayaan ini terekam CCTV dan sempat viral di media sosial.
Dari keterangan polisi Senin siang,
Aksi penganiayaan ini diduga dilatar belakangi dendam.
Akibat uang pengembalian BBM tak dikembalikan.
Ada motif dendam karena dia dua kali sudah melakukan pembelian di SPBU tersebut.
Uang kembalian itu tidak dikembalikan oleh operator SPBU.
Tak hanya ke petugas SPBU, tersangka yang telah ditangkap oleh
Aparat Satuan Reskrim Polsek Pahandut ini.
Juga menganiaya dan mengambil jaket milik pedagang baju.
Dua warga Gayamsari, Semarang, Jawa Tengah.
Mendatangi rumah tetangganya yang ditinggali kakak beradik.
Keduanya masuk rumah dengan membawa senjata tajam.
Tak berselang lama keluar sambil berlari.
Peristiwa ini terjadi pada 27 Mei lalu dan aksinya terekam CCTV.
Kedua korban, Kusnadi dan Budi pun langsung dibawa ke rumah sakit.
Karena terkena luka bacokan.
Tim Resmob Polrestabes Semarang akhirnya meringkus satu tersangka.
Bernama Suwarto alias Cindel.
Sedangkan tersangka Indra alias Badak masih buron.
Kepada polisi, tersangka mengaku nekat menganiaya korban karena sakit hati.
Ditegur, sering mabuk dan berbuat onar.
Atas perbuatannya, tersangka langsung dijebloskan ke sel tahanan.
Untuk diproses hukum.
Seorang anak berusia 5 tahun dibunuh oleh pria teman dekat ibunya.
Di sebuah hotel di Kabupaten Bungo, Jambi.
Kasus berawal dari laporan orang tua korban pada Jumat malam.
Ibu korban menyatakan kalau korban terakhir diajak tersangka.
Untuk membeli petasan di pasar.
Menurut polisi, tersangka sakit hati lantaran ibu korban menolak diajak menikah.
Dipicu amarah, tersangka mengajak korban jalan-jalan ke sebuah hotel.
Di dalam kamar, korban dibunuh.
Setelah menghabisi korban, tersangka mencoba bunuh diri.
Dengan meminum racun tikus.
Setelah gagal bunuh diri, tersangka menyerahkan diri ke polisi.
Tersangka kini terancam hukuman penjara seumur hidup. Tim Liputan.